Ribuan massa dari sejumlah organisasi umat Islam di Medan hadir atau ikut hadir reuni PA 212 yang berlangsung di Masjid Al-Jihad Jalan Abdullah Lubis Medan, Sumatera Utara pada Minggu pagi.
Selain membawa bendera Tauhid, massa juga membawa spanduk foto pasangan Capres dan Cawapres nomor urut 02 Prabowo Sandi.
Reuni 212 ini mulai dilaksanakan usai sholat subuh bersama.
Ribuan massa berkumpul di halaman Masjid Al-Jihad Medan dengan membawa dan mengusung sejumlah poster dan bendera tauhid.
Turut hadir dalam acara reuni itu Ustadz Abdul Goni, Dedi Iskandar Batubara, dan Abdul Hakim Siagian.
Dalam agenda ketiganya sebagai pembicara di hadapan ribuan massa umat Islam.
Aksi reuni ini mendapat pengawalan ketat dari petugas kepolisian dari Polrestabes Medan, Polda Sumut, dan Polsek.
Medan Baru.
Alumni 212 mengingat kembali gerakan 212 yang dulu kita pusatkan di Monas 2 Desember 2016 yang lalu.
Bahwa kita mengenang di mana umat Islam nyatu seperti sebuah kekuatan besar yang kemudian kita bagikan ini kepada seluruh dunia.
Ini loh simbol di mana persatuan umat Islam Indonesia itu begitu luar biasa.